Dan kita beralih ke informasi lainnya, Tol Cikopo Palimanan atau Cipali akan tetap menjadi pilihan favorit para pemudik pada tahun ini.
Untuk mengurangi kemacetan pada puncak arus mudik, para pemudik diimbau menggunakan kembali jalur Pantura.
Dan pada malam ini H-7 atau H- minggu Lebaran, kondisi arus lalu lintas di Cipali masih terpantau lancar.
Sudah terlihat adanya peningkatan jumlah kendaraan pribadi, namun belum signifikan.
Pengelola Tol Cipali PT Lintas Marga Sedaya memprediksi adanya puncak arus mudik pada H-5 hingga H-3 Lebaran.
Ini pada tanggal 1 hingga 3 Juli 2000.
Dan total jumlah kendaraan yang akan keluar melalui gerbang tol Palimanan diprediksi akan mencapai 65.000 hingga 70.000 kendaraan.
Dan bisa Anda bayangkan dengan puluhan ribu kendaraan yang memadati Tol Cipali tentunya akan sangat sulit bagi Anda untuk menghindari kemacetan.
Oleh karena itu, dihimbau bagi para pemudik yang memang akan melewati Tol Cipali untuk segera bergegas melakukan perjalanan mudik.
Sebelum puncak arus mudik.
2 hari mendatang.
Namun apabila tidak memungkinkan, Anda bisa secara siap siaga mempersiapkan perjalanan mudik Anda.
Salah satunya tentunya dengan yang paling terpenting adalah mempersiapkan kendaraan Anda agar selalu berada dalam kondisi prima.
Dan ada juga solusi bagi Anda yang tidak ingin berjibaku dengan kemacetan di Tol Cipali.
Yaitu dengan memilih jalur lain seperti jalur Pantura misalnya.
Seperti yang disarankan oleh Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono.
Belajar dari pengalaman tahun lalu,
Karena adanya Tol Cipali, titik kemacetan telah berpindah dari jalur Pantura ke Tol Cipali hingga Brebes Timur.
Jalur Pantura kini sudah menjadi lenggang.
Dan selain lenggang juga kondisi infrastruktur di jalur Pantura sudah semakin membaik.
Kondisi jalannya mulus, cukup mulus.
Dan juga banyak tempat peristirahatan yang bisa menjadi pilihan bagi para pengendara dan juga para pemudik.
Jadi bagi Anda jika tidak ingin berjibaku dengan kemacetan di Tol Cipali, tidak ada salahnya Anda kembali menggunakan jalur Pantura.